Melewati ambang batas parlemen 4% dan berhak melenggang ke Senayan. Tapi hasil pemilu ini belum diterima dengan senang hati dan tanpa perlawanan.
Masih ada parpol dan caleg yang tak puas dan menggugat hasil pemilihan legislatif ke MK. Dari 8 parpol yang kembali lolos ke Senayan,
Masih menyisakan pertanyaan, akankah partai di luar koalisi

Masih fokus menuntaskan lah apa yang sedang berlangsung di MK. Ya. Tetapi tentu kita nanti akan menerima masukan dari seluruh struktur, termasuk dari
Ini juga akan mendatangi ketum-ketum parpol yang lain untuk diajak masuk atau gimana?
Kan sekarang ini lagi konsentrasi ke MK kan.
Jadi intinya kan kalau memang ada beberapa yang memang pertemuan itu kan dengan Pak Surya Paloh.
Segala macam itu kan pertemuan yang memang sahabat lama yang bertemu silaturahmi.
Dan semuanya juga tahu bahwa Pak Prabowo ini kan mengajak kepada seluruh elemen bangsa untuk membangun bersama.
Dari pemerintahan Pak Prabowo ini kan memang mengajak untuk sama-sama membangun negara ini.
Jadi saya kira kalau nanti pertemuan-pertemuan berikutnya ya nanti masih menunggu juga hasil MK-nya.
Tapi artinya memang Pak Prabowo ingin menarik semuanya masuk ke dalam.
Ya, intinya adalah menarik untuk membangun bangsa ini.
Membangun bangsa dengan memasuk ke dalam semua gitu.
Jadi kan yang penting kan pokoknya intinya membangun bangsa ini.
Ya, checks balances kan juga menjadi membangun bangsa juga.
Bung Basara, kalau PDIP yang sudah berpengalaman di oposisi dan juga berpengalaman di koalisi.
Kalau melihat sekarang akan berada di luar pemerintahan.
Sebelum menjawab ke situ Mas Budiman, karena Kompas TV malam ini mengundang 8 partai politik yang lolos.
Saya kira tidak berlebihan kalau kesempatan ini.
Kami dari PDI Perjuangan ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada rakyat Indonesia.
Yang kembali memberikan kepercayaan pada PDI Perjuangan sebagai pemenang pemilu legislatif.
Setidak-tidaknya menurut ukuran pengumuman KPU tanggal 20 Maret kemarin.
Kami bersyukur di tengah tsunami dan prahara politik, kita masih terus mendapatkan kepercayaan rakyat seperti ini.
Yang kedua, Mas Budiman, atas pertanyaan yang disampaikan kepada saya.
Saya kira perlu kita bedakan tahapan politik dalam demokrasi kita.
Yang sedang Mas Budiman bahas sekarang ini adalah satu tahapan pasca tahapan pemilu presiden.
Jadi ada dua tahapan, tahapan pemilu presiden itu satu kerjasama politik dalam pilpres.
Dalam pilpres itu selesai, baru tahapan di kabinet dan di parlemen.
Nah, pertanyaan mengenai apakah kemudian partai partai ini akan bergabung dan tidak bergabung dalam pemerintahan.
Menurut saya agak sedikit prematur, Mas BDM.
Undang-undang yang diketok oleh Mas Doli dan kawan-kawan di Komisi 2 bersama pemerintah.
Masih menyisakan satu tahapan lagi, yaitu tahapan sengketa PHPU di Mahkamah Konstitusi yang sekarang masih sedang berproses.
Segala kemungkinan masih sangat mungkin terjadi di sana.
Saya kira saya mengamini semua dari Habib Abu Bakar Ba'asyir sampai Abu Bakar Al-Habsyi, mohon maaf.
Sampai dengan Bapak Bung Daniel Johan, mohon maaf Habib, karena sama-sama Habib kita berdua.
Bahwa ini belum momennya barangkali untuk membicarakan itu.
Sekalipun demikian, bagi PDI Perjuangan saya kira yang dikatakan oleh Habib tadi.
Kita punya pengalaman di dalam pemerintahan, kita juga punya pengalaman di luar pemerintahan.
Kami tidak pernah menyebut pada saat kami 10 tahun berada di luar kekuasaan pemerintahan SBY sebagai partai oposisi.
Kami tidak mengenal istilah oposisi dan koalisi.
Karena itu kita anggap satu sistem yang berlaku dalam sistem politik parlementer yang tidak kita gunakan dalam sistem presidensil.
Pada waktu kami di luar pemerintahan, di zaman 10 tahun pemerintahan SBY, kami tidak menyebut sebagai partai oposisi.
Yang kemudian ada partai-partai lain yang di luar pemerintahan SBY lalu kita ajak bergabung sebagai partai di luar pemerintahan SBY.
Kami menjalankan fungsi kontrol terhadap jalannya kekuasaan pemerintahan.
Itu sesuai dengan ketentuan konstitusi yang memang diberikan oleh undang-undang kepada lembaga parlemen.
Di mana fraksi PDI Perjuangan ada pada waktu itu.
Kalau Bang Doli, kalau semuanya diajak Pak Prabowo masuk, apa nggak terlalu sesak nanti itu ya?
Ya sebetulnya kan pertama saya mau menjelaskan bahwa komunikasi politik itu kan penting dan itu bisa berlangsung kapan saja.
Baik sebelum pilpres, kemudian sudah ada pengumuman, dan seterusnya pasti akan kita lakukan.
Mau dengan siapa saja, apakah mau di dalam kerjasama politik yang selama ini dibangun di Pilpres atau sebelumnya.
Nah, bahwa kemudian komunikasi politik itu berdampak kemudian adanya perubahan pergeseran posisi ya.
Nanti ya tentu habis kalau dalam pilpres itu kan nanti ya ada yang berada di dalam pemerintahan, ada yang di luar pemerintahan.
Menurut saya itu kan tergantung dari sikap dari partai politiknya masing masing.
Nah, kalau saya melihat ya kami lah Partai Golkar selama berinteraksi intensif dengan Pak Prabowo misalnya 6 bulan inilah ya.
Dan kenapa juga kami menjatuhkan pilihan seperti itu?
Karena memang Pak Prabowo ini kan membawa narasi bahwa Indonesia ke depan akan cepat pembangunannya, kemajuannya, kalau memang itu didukung oleh semua elemen bangsa.
Jadi perlu persatuan kesatuan, ya, perlu sinergitas dan segala macam itu.
Tapi saya kira juga sebelum atau sesudah itu juga ada komunikasi intensif informal dengan partai partai yang lain.
Bahwa kemudian disepakati akan terbuka diumumkan itu kan tergantung.
Karena saya katakan tadi, komunikasi politik itu pasti akan terjadi.
Ya jangan kami kami aja misalnya ini beberapa teman teman yang ada di DPR, walaupun kami kemarin berbeda pilihan berkompetisi di pilpres, tapi komunikasi jalan terus.
Saya kira kami tahu dari awal sikapnya Pak Prabowo seperti itu.
Saya kira nggak akan ada yang sesak ketika misalnya kemudian nanti akan.
Tapi yang paling penting adalah kita harus menghormati kedaulatan masing-masing partai politik. Mau ada bekerja di dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan, saya kira sama terhormatnya, sama mulianya.
Apakah semua memang akan masuk ke dalam?
Apa nggak sesak atau dilebarin aja yang sesak itu?
Ya, kita tahun 2014 kita mendukung Pak Prabowo dan belum beruntung, kalah, kita berada di luar pemerintahan.
Dan tetapi tahun 2016 kita bergabung ke pemerintahan, meskipun tahun 2018 kita keluar lagi.
Di situ kita merasakan sudah sebuah koalisi yang cukup gemuk.
Tetapi tahun 2019 ketika kita mendukung Pak Prabowo kembali.
Kita kemudian belum berhasil lagi.
Pak Zulkifli Hasan saat ini menjadi Menteri Perdagangan.
Tetapi koalisi besar ini bukan berarti bahwa di antara kita ini tidak bisa bekerja sama dengan baik.
Bahkan kalau kita lihat apakah itu partai koalisi pendukung pemerintah ataupun yang tidak masuk dalam pemerintahan.
Untuk isu-isu tertentu di DPR itu kok bisa disepakati bersama-sama.
Ada perasaan pekerjasama secara kolektif di antara semua partai partai politik.
Kalau tujuannya baik, mulia, bermanfaat untuk masyarakat, tentu kita dukung.
Tetapi bukan berarti tidak bisa ada yang mengkritisi.
Kita pun sebagai partai pendukung pemerintah, kalau memang ada hal hal yang tidak pas kita sampaikan.
Tetapi bukan berarti bahwa kemudian kita berjalan sendiri keluar dari barisan ya, padahal keinginan kita tetap berada di tengah-tengah pemerintah.
Jadi menurut saya sesak atau tidaknya bukan menjadi ukuran bagaimana kita bisa bekerja sama untuk kemudian misalkan melahirkan legislasi legislasi yang diperlukan untuk pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Termasuk juga kemarin ini kita lihat bahwa meskipun koalisi ini cukup besar dan kemungkinan besar ke depannya juga akan besar.
Tetapi jika komandonya kuat, presiden yang memiliki komando kuat, saya kira semuanya akan bisa bekerja sama dengan baik.
Bang Andi, kalau Bung Andi gimana? Semua akan ditarik masuk atau dibiarkan 1, 2, 3 di luar gitu?
Jadi memang kita menyadari bahwa semua pemerintahan ingin mempunyai dukungan yang mayoritas di parlemen.
Kalau berdasarkan hasil pengumuman KPU kemarin, memang koalisi Indonesia Maju masih barangkali lebih kecil sedikit dibandingkan yang bukan koalisi Indonesia Maju.
Pendukung 01 maupun pendukung 3.
Jika dijumlahkan lebih besar daripada pendukung 02 di parlemen nantinya.
Karena itu memang kalau ada keinginan dari Pak Prabowo sebagai presiden terpilih, kemudian untuk menarik teman-teman yang sekarang ini tidak berada dalam koalisi Indonesia Maju.
Kemudian bergabung bersama membangun bangsa ini dalam pemerintahan bersama-sama kami berempat ini, terus tambah satu atau dua, itu juga wajar juga.
Terpilihnya, siapa yang mau diajak, dan tergantung dari partai-partainya.
Kalaupun tidak ada yang diajak juga bisa berjalan juga.
Tapi tentu saja kita pahami memang selalu ada kebutuhan untuk mempunyai dukungan mayoritas di parlemen.
Supaya jalannya pemerintahan terutama dalam berbagai macam legislasi di mana membutuhkan.
Itulah sebabnya kita terbuka untuk hal itu dan tentu saja sekali bagaimana, siapa dan bagaimana, saya rasa memang waktu masih ada.
Masing-masing tentu saja saling mengukur apa namanya cost benefitnya.
Dan tentu sekali lagi tergantung juga Presiden Pak Prabowo sendiri, presiden terpilih.
Apakah kemudian koalisi besar itu semata-mata demi kepentingan nasional atau demi untuk menjaga stabilitas politik demi langgengnya pemerintahan setelah jeda berikut ini?
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Jadi Pak Prabowo itu memang bertemu dengan Bang Surya.
Nanti juga dengan partai-partai politik lain.
Semata-mata ingin mengajak mereka masuk demi persatuan nasional atau memang membagi-bagi jatah menteri sih?
Ya, kita bicara bagi-bagi jalan menteri nanti dulu deh.
Tapi prinsipnya bahwa kita ini Pak Prabowo kan menginginkan adanya suatu persatuan dan adanya suatu bagaimana kita membangun negara ini.
Nah, silaturahmi kepada partai-partai yang sekarang sudah dilakukan di Nasdem.
Dan tidak menutup kemungkinan juga dengan partai partai yang lain.
Itu adalah bagaimana kita bicara mengenai masalah membangun negara ini.
Kemudian kalau memang dari apa yang sudah dilakukan itu kemudian kita bicara mengenai masalah persatuan dan kita memang bersama sama.
Ya tentunya ini akan ada satu pembicaraan lebih lanjut mengenai masalah bagaimana koalisi ke depan.
Nah, ini saya kira teman-teman koalisi yang hadir di sini pun juga sudah memberikan suatu sinyal hijau mengenai masalah bagaimana koalisi ke depan itu.
Dan saya kira memang intinya kan Pak Prabowo menginginkan adanya bahwa kita ini membangun bangsa tidak bisa sendirian.
Kita harus bersama-sama.
Dan kita intinya adalah bagaimana kita ini memberikan.
Kesejahteraan kepada rakyat, dan kemudian kita menyongsong Indonesia Emas 2045.
Ini adalah payung utamanya.
Kemudian juga bahwa di sini setelah pemilu, ya kita dengan contoh yang 2019 bahwa ada rekonsiliasi.
Nah, di sinilah Pak Prabowo juga melihat bahwa rekonsiliasi yang terjadi pada 2019 itu bisa dilanjutkan juga dengan silaturahmi itu.
Untuk kita berrekonsiliasi untuk membangun negara ini.
Bang Doli, kalau dari sisi legislatif kan Golkar kan relatif diperkirakan nomor 2 ya, bisa juga mungkin nomor 1.
Tapi dari posisi betul Golkar itu kemudian ditawarin atau minta 5 menteri di kabinetnya Pak Prabowo.
Sebenarnya saya ingin menjelaskan ya informasi tentang dan sekaligus saya koreksi.
6 tapi. Nggak pernah minta gitu. Oh, nggak minta.
Sorry, nggak pernah minta ya.
Ikut mengantarkan pada pemilu presiden kita menang dan kemudian Golkar menambah suara cukup signifikan ya.
Nah, oleh karena itu wajar saja kalau kemudian untuk menyemangati kawan-kawan ya kita diberi tempat yang cukup layak lah di dalam pemerintahan ini, kira-kira begitu.
Berharap diberi tempat cukup layak itu artinya kursi menteri ya?
Ya iyalah, di pemerintahan kita ikut terlibat. Ya.
Saya juga sudah sampaikan beberapa kali.
Saya kira memang sekarang belum waktunya kita bicara tentang soal komposisi berapa, di mana dan segala macam.
Karena toh juga tadi sudah disampaikan semua, ini kan belum sampai tahap yang final.
Tadi bicara soal kursi aja kita belum tahu berapa.
Sekarang kan 20 Maret kemarin itu kan baru diumumkan perolehan suara ya.
Dan belum dikonversi menjadi kursi.
Dan saya kira tadi nanti akan menunggu hasil putusan Mahkamah Konstitusi final sekitar bulan April atau awal Mei nanti.
Jadi ini saya kira komunikasi ini ya belum lagi bicara, belum masuk pada tahap pembicaraan soal bagi-bagi kursi ya.
Jadi kalaupun ada satu hal saya kira yang positif kemarin.
Pada saat pertemuan Pak Prabowo dengan Pak Surya itu ada.
Soal pendidikan politik ya.
Bang Surya begitu selesai 20 Maret langsung malamnya press conference.
Menyatakan menerima hasil yang disampaikan oleh KPU dan mengucapkan selamat.
Saya kira ini kan sikap yang satria ya, yang harus kita acungkan jempol juga.
Bahwa memang pada saatnya pertandingan ini harus usai.
Dan harus ada pemenangnya yang harus kita akui.
Dan itu dijawab oleh Pak Prabowo dengan datang ke sana bahwa.
Mengapresiasi sikap Bang Surya dan apa namanya.
Jadi mungkin baru tahap itu saja ya.
Belum bicara tentang nanti mau masuk apa nggak masuk.
Pertemuan antara Pak Prabowo dengan ketua partai politik A misalnya.
Kemudian disepakati setelah disampaikan misalnya ya.
Nanti kami akan membangun Indonesia 5 tahun sebenarnya begini, gini, gini.
Kami akan dukung misalnya pemerintahan ini.
Secara gentleman diakui seperti itu kan.
Nggak, maksudnya kalau disampaikan ke publik dengan terbuka kan bagus juga.
Jadi saya kira dalam rangka itu masih tahapannya sekarang yang dilakukan oleh.
Pak Prabowo maupun juga pimpinan pimpinan partai politik.
Yang ada di Indonesia Maju dan yang lainnya.
Jadi mungkin nggak sih kalau lihat polanya Pak Prabowo?
Semua dirangkul dan masuk ke dalam pemerintahan.
Tidak ada gunanya semuanya.
Yang penting bisa dapat dukungan mayoritas di parlemen.
Terlalu besar juga koalisi.
Itu juga bisa lebih rapuh karena.
Tapi secukupnya untuk mendapatkan.
Biasanya pakemnya adalah secukupnya.
Sehingga pemerintahan bisa berjalan dengan baik.
Toh perlu juga kita perlu juga ada yang oposisi.
Kalau Demokrat jelas bersama pemerintahan Pak Prabowo.
Tinggal yang mana yang masuk di dalam pemerintahan.
Yang mana yang tetap berada di oposisi.
Mungkin PDIP sudah mengatakan berada di oposisi.
Kalau biasanya dalam sebuah kabinet rekonsiliasi.
Ada beberapa negara kemudian yang membuat.
Dalam situasi normal biasanya tidak seperti itu.
Jadi kalau lihat komposisi kursi kan 48% lah sekarang.
Kalau bagi PAN kalau masuk lagi kan kursi menjadi sesak.
Masalah kursi dan pembagiannya.
Itu sepenuhnya menjadi prerogatif presiden.
Dan saya kira semua teman-teman di koalisi akan menghormati.
Nah, apakah nanti akan ada partai yang berada di luar?
Yang di luar tuh yang nggak berkeringat gitu ya?
Karena memang ingin memberikan check and balance yang baik.
Atau juga sebagai strategi politik. Strategi politik.
Dan kita dengan independensi kita.
Bisa memberikan kritikan kepada pemerintah.
Justru itu juga bisa mengangkat.
Elektoralnya nanti 5 tahun yang akan datang.
Siapa pun yang nanti akan berada di dalam pemerintahan.
Dan bagaimanapun nanti pengaturan untuk kerjasamanya.
Bahwa Pak Prabowo dengan leadership yang beliau miliki.
Itu beliau mampu untuk bisa mengatur dan mengontrol.
Udah di Pak Prabowo juga terbuka mengatakan mengajak koalisi.
Ya, jadi seperti yang kita tegaskan.
Bahwa pertemuan itu hanya silaturahmi.
Iya, jadi kalau ditawarin ini sudah berulang-ulang.
Ketika tahun lalu kami ke Hambalang.
Pak Prabowo juga mengatakan begitu.
Kita ini berteman sudah 40 tahun.
Kita sudah memilih jalan sendiri-sendiri.
Kita tetap merawat persahabatan kita.
Pak Wihadi mengatakan mau mengajak kita mensejahterakan rakyat.
Menuju Indonesia emas, segala macam.
Tapi kan kita tidak harus di dalam.
Nasdem partai yang paling muda.
Baru dua kali ikut pemilu, tiga kali ikut pemilu.
Kebetulan dua kali ikut pemilu itu di dalam kekuasaan.
Itu tergantung nanti komunikasi dan dialog kita dengan akar rumput.
Dengan 2000-an anggota DPRD kita.
Tergantung juga dinamika politik.
Yang jelas di dalam atau di luar kita akan tetap maksimalkan partisipasi kita.
Dalam pembangunan menuju kemajuan Indonesia.
Yang tadi, yang kemarin digarisbawahi berulang-ulang oleh Pak Prabowo adalah.
Betapa pentingnya persatuan elit.
Artinya beliau mengatakan.
Elit ini jangan hanya ngajak rakyat bersatu-bersatu.
Tapi elit ini betul-betul menyatukan, mensinergikan seluruh kekuatannya.
Dan bersatunya elit itu tidak harus berarti di dalam semua.
Kita juga bisa dari luar, bisa dari dalam.
Saya kira pengalaman PDIP di luar.
Betapa mereka diapresiasi masyarakat.
Nggak babak belur terus menerus juga.
Jadi saya sependapat tadi.
Terlalu dini untuk menanyakan di luar atau di dalam.
Yang jelas kita sekarang sama-sama bekerja.
Memaksimalkan peran kita di MK.
Tinggal kursi ini masih diutak-atik.
Kami punya 28 permohonan.
Kami optimis di antara itu akan ada yang dikabulkan.
Dan artinya akan ada penambahan kursi Nasdem.
Nah, setelah itu nanti kita lihat lagi perkembangannya seperti apa. Baik.
Kalau PKB ini kan karakternya kan susah ya untuk beroposisi ya.
Dan apakah nggak ingin merajut hubungan lama dengan Pak Prabowo waktu itu?
Saya rasa demi Indonesia demokrasi berjalan dengan baik.
Saya rasa bukan hal yang sehat juga kalau seluruh.
Bergabung di dalam satu koalisi besar ya.
Sehingga saya rasa Indonesia agar lebih bisa dinamis.
Kepentingan rakyat juga ada yang bisa menyuarakan.
Nah, kekuatan yang di luar pemerintahan pun tetap ada. Ya. Sehingga memang.
Berikutnya menjadi para wakil ketua DPR. Sistem ini diambil dengan pendekatan proporsionalitas, dengan asumsi suara rakyat, kedaulatan rakyat, mandat rakyat yang diberikan kepada partai politik.
Menjadi tiket bagi partai politik itu untuk memimpin lembaga parlemen. Dengan kata lain, kalau partai politik
tetapi tentu nanti pilihan terbaik

Tidak memenuhi prinsip keadilan. Tapi khawatir kalau peristiwa 2014 kemudian terjadi lagi, diubah undang-undangnya sehingga. Ya, memang itu satu nokta hitam ya. Saya pernah menyebutnya sebagai nokta hitam dalam demokrasi kita. Pada waktu itu PDI Perjuangan.
Harus menanggung risiko dari keputusannya mengusung dan mendukung Pak Jokowi.
Sebagai calon presiden Republik Indonesia.
Pak Budiman tahu pada waktu itu pileg lebih dahulu dari pilpres.
Tidak seperti di 2024 ini.
Pada saat pileg pertama kami menang pemilu pada waktu itu.
Setelah kami menang, kemudian blok kerjasama politik.
Yang waktu itu disebut dengan Koalisi Merah Putih.
Kami menyebutnya dengan Koalisi Indonesia Hebat.
Kemudian mengusulkan revisi Undang-Undang MD 3.
Dan merubah sistem pemilihan ketua dewan.
Dari yang otomatis dari pemenang pemilu.
Menjadi pemilihan dengan sistem paket.
Maka sejak saat itulah terjadi dalam sebuah negara demokrasi.
Yang bangsanya mengaku bangsa yang demokratis.
Pemenang pemilu tidak dapat menjadi pimpinan DPR MPR.
Beruntung di ujung masa pengabdian DPR RI 2014.
Saya menyebutnya ada satu kesadaran bersama.
Di ujung masa pengabdian DPR MPR 2004.
Ada 4 kali perubahan revisi Undang-Undang MD3 pada waktu itu.
Unsur dari PDI Perjuangan.
Di DPR dan MPR RI masuk ke unsur pimpinan.
Mas Utut Adianto menjadi Wakil Ketua DPR RI.
Dan saya menjadi wakil ketua MPR RI.
Operasi atau gerilya-gerilya untuk mengutak-atik MD3 sebetulnya.
Karena kami sedang konsentrasi juga.
Menunggu keputusan final dari.
Proses pemilu yang belum selesai.
Bahwa ukuran kemenangan pemilu.
Dan nanti juga yang berkaitan dengan Undang-Undang MD.
Tiga itu bukan suara tapi kursi. Kursi. Gitu.
Masih ada kemungkinan perubahan.
Karena yang menjadi ukuran.
Nah, makanya saya juga agak kaget.
Sekjennya Bang Basarah ini.
Kenapa nyampe nyampe ke sana gitu kan.
Membangun image baru Golkar.
Dan alhamdulillah cukup diterima masyarakat.
Suara penambahan yang cukup signifikan.
Sekarang kita sudah punya undang undang MD 3.
Kalau pada akhirnya nanti.
Kalau misalnya kemudian kita dapat juara 2, juara 3.
PDIP kemudian menjadi ketua umum.
Ada kekhawatiran program-program.
Ada nuansa seperti itu nggak sih sebenarnya?
Jadi kalau saya lihat soal MD3 ini.
Yang berkembang kemarin hangat.
Dan selalu adanya muncul pas selesai.
Soal revisi Undang MD3 ini.
Jadi PKS akan memperjuangkan itu?
Adanya residu sisa-sisa dari pilpres.
Saya yakin sisanya masih akan terbawa.
Yang ini nanti sampai ke Senayan terbawa lagi.
Bisa jadi di soal MD3 nanti.
Ini akan sangat mengaruhi kondisi Senayan.
Berapa bulan ke depan.
Ketiga, adanya kemungkinan perubahan arah politik nasional.
Yang bisa saja berada di oposisi.
Kalau memang terbuka pintu MD 3.
Itu saya pikir cantik itu. Masuk, masuk barang itu.
Jadi semua kebagian wakil ketua.
Sehingga bisa mendapatkan suara hak.
Jadi kalau memang katakanlah.
Kalau katakanlah PDI Perjuangan kemudian.
Saya kira itu tidak menjadi.
Karena bagaimanapun juga memang.
DPR ini kan parlemen yang memang.
Dan kita juga melihat bahwa.
Apa yang sudah terjadi saat ini.
Ini adalah suatu sistem demokrasi.
Karena bagaimanapun juga kan dari awal.
Sudah disampaikan bahwa Pak Prabowo memang.
Dan kita dari Partai Gerindra juga di DPR.
Itu siapa pun yang menjadi ketuanya.
Bagaimanapun juga Pak Prabowo kan selalu menganut.
Bahwa satu musuh terlalu banyak.
Nah, ini kan kalau kita semuanya berteman kan.
Kita bisa menjalankan daripada.
Ada juga transaksi soal kabinet.
Pak Prabowo ketemu Bang Surya.
Jadi ketika pertama kali.
Angket ini diwacanakan oleh Pak Ganjar.
Sudah sampai tim kita, tim teknis kita.
Pak Muhaimin, Habib Segaf.
Jadi kalau di kita clear.
Ada keluhan dari publik.
Minggu lalu kita rapat dengan Pak Habib.
Kita sampai kepada pikiran seperti ini.
Kalau memang kita ingin percepat.
Kita ajukan dengan syarat nanti di paripurna.
Pak Baskara dan kawan-kawan harus bersama kita.
Nah, ternyata ide itu kita ajukan.
Nah, kita menanti karena kan.
Setiap partai kan punya dinamika sendiri.
Setiap partai punya dinamika sendiri.
Sebuah evaluasi total terhadap.
Tapi memang ini butuh waktu untuk.
Butuh waktu untuk menyatukan semua pikiran.
Terhadap angket karena yang mencetuskan ini.
Putra terbaik partai terbesar.
Oleh karena itu kita sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh.
Dan kalau sekarang kesannya.
Tapi di kita ini masih jalan. Masih jalan.
Apalagi hari ini mulai sidang MK.
Tetapi kita minggu lalu kita masih berbuka bersama.
Teriaknya lantang kemudian hilang lagi gitu.
Penggunaan hak angket oleh DPR RI.
Itu bukan merupakan variabel politik.
Tapi dia melibatkan sekian banyak variabel.
Angket itu akan efektif atau tidak.
Tentu ketika pemikiran dan langkah.
Mengenai angket itu kita gulirkan.
Di dalam konteks mengajukan usulan hak angket ini.
Oleh karena itu PDI Perjuangan.
Pelanggaran sekian banyak undang-undang.
Di dalam proses tahapan pemilu presiden kemarin.
Sebagai sesuatu yang harus diuji.
Diberikan oleh undang-undang.
Apakah benar presiden bersama para pembantu pembantunya.
Telah melanggar sekian banyak peraturan perundang-undangan.
Tetapi begitu angket ini berproses.
Maka akan ada banyak variabel di sana.
Yang ada di dalamnya itu akan signifikan.
Kami terus melakukan monitoring.
Misalkan saja kita beberapa kali.
Diajak oleh teman-teman Nasdem untuk bersama-sama ini.
Ke mana kemudian arah teman-teman partai politik yang lain?
Menghormati juridiksi politik setiap partai.
Tapi sampai hari ini PDI Perjuangan.
Ketua umum kami yang memiliki hak prerogatif.
Belum menyatakan mundur dari hak angket itu.
Masih ada tahapan sengketa PHPU.
Jadi double track ini tetap kami lakukan.
Kajian akademis atau naskah akademis.
Legal action kami lakukan lewat PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Oke, baik. Mas Edi Suparno.
Masih perlu bagi perwakilan dari 02.
Jadi dari kacamata yang mengajukan itu.
Daripada kami yang berpendapat mungkin.
Mengingat pemilu berjalan relatif dengan baik.
Kalau memang ada kekurangan di sana sini.
Saya kira itu dalam setiap pemilu pun demikian.
Pilkada, pemilihan kepala desa pun pasti akan ada.
Tetapi dalam proses kita melaksanakan pemilu kemarin.
Dan itu proses bisa dilaksanakan saat itu juga.
Nah, jadi ketika kemudian proses itu dilaksanakan.
Tentu itu kita lihat bagaimana pada saat itu.
Tetapi pada akhirnya ketika kita kemudian.
Mendapatkan hasil perhitungan suara.
Dan hasil perhitungan suara itu kemudian.
Disepakati oleh para pihak.
Mas Baskara tadi bisa melakukan.
Proses melalui PHPU di MK.
Itu sudah koridornya sudah demikian.
Sah. Apakah kemudian di parlemen
Tetapi tentu kami merasa bahwa.
Proses pemilu ini sudah berjalan dengan baik.
Ya, tetapi hasil ini bisa diterima.
Dan menurut kami hasil ini juga cukup baik.
Karena masyarakat pun tidak ada.
Terjadi kecurangan masif dalam pemilu itu.
Kalau Demokrat jelas menganggap ini nggak perlu.
Kan menarik juga kalau kita lihat bahwa.
Yang katanya mendukung hak angket.
Pasti dari pendukung 01 atau 03.
Nah, persoalan yang lebih mendasar.
Lebih baik kita bicara nantinya setelah semua selesai.
Kita bicara bersama-sama KPU.
Sampai pernak-pernik tentang prosedur.
Apakah kita perlu memulai dengan e-voting?
Lebih dari 100 orang PKPK di KPPS itu.
Karena mereka menghitung sampai.
Subuh sampai besok paginya lagi.
Nah, ini perlu kita sederhanakan.
E-voting mungkin salah satu jawabannya.
Dalam rangka memperbaiki sistem pemilu kita.
Bukan dalam konteks hak angket penyelidikan.
Seakan-akan ada kecurangan terstruktur masif.
Supaya sistem pemilu kita.
Menjadi lebih baik dan korban juga makin sedikit.
Sementara hasilnya makin mantap.
Tapi bukan jawabannya dengan hak angket.
Tapi lebih baik kita bicara secara objektif.
Ungkapkanlah bukti-bukti itu semuanya dan segala macam.
Oke, baik. Kalau Bung Habib?
Soal angket, tapi juga MD3 juga menyangkut.
Dengan mengubah ambang batas parlemen atau gimana sebetulnya?
Penyanyi biasa disebut biduan.
Penyair biasa disebut budayawan.
Angket bukan momok, menakutkan.
Bisa dilakukan untuk sarana perbaikan.
Jadi bagi partai pemenang yang udah pengen duduk tenang.
Bagi yang sedang berjuang.
Melihat ada yang masifnya.
Yang sudah dilihat bukan pusing.
Satu hak politik yang pantas.
Nasdem, PKS kebetulan yang 01 itu.
Oh. Sebab kalau nggak nunggu itu ya nggak jelas bangka kita.
Melakukan angket kalau kita tahu hak suara kita.
Dalam rangka pemenangan, bukan yang sekedar di MK.
Titik kecurangan itu akan keteliti.
Lihat soal kesepakatan dan kemampuan.
Tidak buruk kok, dan itu tidak jelek.
Ya, kita sama-sama lakukan PKS.
Kalau Bung Daniel, PKB angketnya gimana?
Menjelaskan sebenarnya justru di koalisi 01.
Menjadi sangat penting untuk.
Yang dianggap jauh mundur.
Kalau cuma ngusulin dan selesai.
Nggak ada perbaikan yang bisa kita lakukan.
Menjadi kanal bagi suara-suara.
Masyarakat sipil, bagi guru besar.
Menginginkan demokrasi kita mundur.
Dan semakin menguat. Karena kalau enggak.
Bagi pemerintahan berikut sehingga semua menjadi clear.
Perintah Mahkamah Konstitusi untuk menurunkan.
Ambang parlemen dan bagaimana.
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Oposisi di luar pemerintahan.
Korupnya juga sangat besar, penyalahgunaan.
Kekuasaan sangat besar sehingga.
Dan sangat tidak baik bagi
Suara-suara rakyat yang berbeda.
Tidak menjadi korban dari pembangunan.
Karena itu sangat baik untuk pembangunan.
Bung Hermawi Taslim, selain menunggu
Menghormati putusan MK yang
Parliamentary threshold itu diperlukan untuk.
Partai secara alami. Jadi seyogianya.
Ambang batas itu dari pemilu ke pemilu.
Kepada jumlah partai yang ideal.
Di Indonesia. Berapa partai ideal di Indonesia itu?
Mengamanatkan supaya DPR yang akan datang.
Kalimat 4% terlalu tinggi.
Pembuat undang-undang. Partai.
Kalau memang mau berkuasa di Indonesia ya.
Yang suaranya lebih kecil dari seorang Komeng.
Lebih kecil dari Komeng. Yang seperti itu.
Kerja keras lagi kan. Harus kerja keras lagi.
Makin setiap pemilu harus semakin tinggi.
Pak Hendro Priyono ketika partainya lolos.
Pendiri-pendiri apa ini pengurus partai ini.
Jadi PR parlemen berikutnya, oleh karena itu menurut saya.
Baik, Bung Basara, apakah sependapat bahwa
Pertama tadi saya ingin mengamini dulu yang dikatakan.
Kekuasaan yang absolut juga cenderung.
Dan legislatif. Saya kira perlu.
Cara mengawasi jalannya kekuasaan pemerintahan.
Satu tahun terakhir ini cenderung absolut.
Kemudian mengenai ambang batas parlemen.
Yang diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Masih tetap bersifat open legal policy.
Artinya adalah mengenai berapa ambang batas.
Tetap nanti akan dikembalikan oleh.
Ada anak kalimat dari putusan itu bahwa.
Ya, tetapi di sana saya berkomunikasi juga dengan
Beberapa sumber yang dapat.
Keputusan MK itu sendiri selain.
Pada pemilu yang akan datang. Open legal policy. Juga.
Seperti biasanya nanti setelah setiap pemilu.
Biasanya kita juga akan Utak-atik lagi ya.
Iya, saya kira putusan MK itu menjadi.
Semangat bagi kita semua.
Koreksi terhadap pemilu itu untuk memulai.
Jadi ya silakan kalau.
Teman-teman yang mau menggunakan hak angketnya.
MK itu memang diberikan kewenangan.
Sudah harus selesai. Termasuk salah satunya.
Ambang batas. Walaupun menurut saya.
Dan ini juga pandangan Golkar.
Sistem pemilunya mau terbuka.
Banyak. Jadi saya kira itu.
Untuk memperbaiki. Jadi tadi kalau catatan.
Memang kami dulu di Komisi 2 dari awal.
Di awal periode sesudah pemilu supaya kita.
Oke, baik, Bung Wiyadi.
Sistem pemilu ke depan? Ya, memang.
Pemilu tidaklah sesuatu yang.
Pasti ada hal yang memang.
Ini apakah memang terlalu.
Terlalu tinggi atau terlalu rendah.
Tapi kalau kita melihat kembali lagi.
Undang-undang parpol. Nah, di sini undang-undang.
Bahwa setiap kali akan ada pemilu.
Lahir partai baru.
Tidak bisa melarang juga yang namanya hak.
Seseorang untuk mendirikan partai.
Partai pemilu yang ikut yang baru baru itu.
Hanya satu-satunya Nasdem.
Butuh rentang waktu yang cukup lama juga.
Kalau parliamentary threshold ini diturunkan.
Apakah memang itu akomodasi, akomodir, mengakomodir.
Permasalahan kita semua di DPR nanti.
Ke depannya untuk bagaimana kita duduk.
Untuk pemilu yang ke depan itu.
Undang-undang parpolnya pun harus kita revisi.
Perintah dari MK untuk apa?
Sistem pemilu desain apa yang harus diperbaiki lagi?
Membutuhkan perbaikan yang sangat signifikan.
Untuk memenangkan itu dengan berbagai cara.
Untuk memberikan manfaat yang seketika.
Sementara mereka-mereka yang sudah bekerja sungguh-sungguh itu.
Buyar gitu loh. Dan itu kita rasakan.
Jadi saya kira ada pendidikan politik.
Yang sangat penting harus diberikan kepada masyarakat.
Bahwa kita harus bekerja dan tidak hanya.
Karena menurut kami satu, kalau model.
Diadopsi di tahun 2029.
Parliamentary threshold 4% itu sebenarnya.
Demokrasi di dunia. Ada yang jauh lebih tinggi.
Ada yang 7%, ada 6%, ada yang juga di bawah 2%.
Tapi kalau memang semangatnya di Mahkamah Konstitusi.
Bisa saja parlemen nantinya bersidang 3,5%.
Menurut saya kita sudah harus.
Kita taruh uang kita di situ dan kita transaksi.
Nah, mengapa kita tidak mau?
Tidak berusaha untuk memulai dan teknologinya.
Ada kok sekarang dengan blockchain bisa.
Proses penghitungan suara nggak perlu sampai.
Begitu kita selesai nyoblos.
Kita tahu hasilnya sudah bisa kita lihat.
Kita perlu evaluasi itu semua.
Perlu kita pikirkan bersama-sama.
Oke, baik Bung Habib. Jadi gimana?
Agenda dari PKS untuk perbaikan pemilu itu?
Untuk merapikan sistem demokrasi kita.
Asal semua kesepakatan dan cocok. Cocok.
Untuk semua kita antara pemerintah.
Selesai sudah, karena pemainnya kita sendiri.
Kita udah punya pengalaman 2,5, kita pernah di.
Begitu banyak partai-partai baru berpikir lagi ini.
Komeng kasihan. Tapi gimana supaya check and balance-nya terjadi?
Kita atur dengan baik-baik dan kita hitung.
Kira-kira sepantasnya berapa untuk membuat
Beberapa aturan tuh 1, 2, 3, 4, 5.
Yang kita dengar, kita lihat saja.
Kita cocok yang mana gitu dengan pengalaman sekarang.
Perlu perbaikan yang terbaik.
Rumah gelap nyalakan lilin.
Semalam bisa habis satu lusin.
PT 4% sudah kita ikutin.
Jangan dihapus karena ada yang ingin diselamatin.
Baik, Bung.
Daniel, semuanya Bapak apa yang telah bergabung satu meja.
Meski masih disengketakan di Mahkamah Konstitusi.
Jangan sampai suara rakyat yang telah diberikan dikhianati.
Menjadi sekedar ajang bagi-bagi kekuasaan.
Karena kekuasaan itu rawan disalahgunakan.
Sampai jumpa pekan depan. Selamat malam dan terima kasih.